Pekalongan dikenal sebagai sentra batik.
Di kota inilah lahir politisi handal seperti Arsul Sani.
Lalu bagaimana Arsul Sani menjalankan perannya sebagai birokrat dan juga politisi?
Dari partai berlambang Ka'bah ini menuju kontestasi pemilu 2024.
Kami akan mengupasnya dalam The Politician bersama saya Novanaya Antaka.
Masalah banjir itu yang sebulan itu bisa dua kali.
Pas musim-musim seperti Desember, Januari ini.
Ini aja saya di sini 1 bulan setengah.
Ini udah 3 kali saya merasakan banjir dan rob.
Ini Naya ya, sudah jauh lebih baik.
Waktu saya pertama ke sini itu ya sekitar 5 tahun yang lalu, di periode lalu.
Itu ya memang boleh dibilang seperti yang tadi saya katakan sepanjang tahun.
Sepanjang tahun itu ya kalau misalnya musim panas di pertengahan tahun begitu ya banjir rob.
Nah, kalau musim hujan seperti sekarang ini, ya banjir air hujan juga.
Di samping rob juga.
Maka kemudian itu yang kami perjuangkan, teman-teman di sini, saya juga mendukung itu agar lapas ini memang tidak mungkin dipertahankan.
Karena secara keseluruhan kan wilayah pantai ini kan tingkat penurunan tanahnya itu kan sangat parah.
Subsidiensinya itu ya.
Cm apa sampai 10 cm per tahun.
Nah, memang jalan keluarnya memang kalau untuk jangka panjang ya ke lokasi.
Kita perjuangkan sejak sebelum COVID.
Tapi kemudian ketika sudah dianggarkan ada COVID.
Ya, sehingga terjadi relokasi anggaran, refocusing anggaran juga.
Gitu itu. Ini.
Kita mau ke mana nih?
Ke bengkel kerja. Ke bengkel kerja.
Ini masih banjir?
Di ujung sana masih.
Kemarin sampai berapa senti, Pak?
Kalau di sini semata kaki lebih sebetis lah. Sebetis ini ya.
Iya.
Boleh lihat ya Pak ya nanti.
Jadi kita langsung lihat ya Pak kondisinya.
Antisipasi yang signifikan apa sih yang diharapkan Bapak ini kepada pemerintah?
Di sini ada Dewan Rakyatnya sekaligus, Pak.
Harapan yang pertama yaitu relokasi.
Itu harapan kita jangka panjang itu.
Untuk karena memang ini terus selalu seperti itu, harapannya ya kita ada yang tadi saya sampaikan.
Itu ada mesin pompa.
Itu setidaknya meringankan kita.
Itu bagian dari program cepat tanggap lah.
Jadi program antaranya adalah ya semua kalau terjadi katakanlah itu tadi banjir.
Baik banjir air hujan maupun banjir rob, maka ada peralatan memadai yang akan bisa meminimalisir efek banjir.
Ya, itu yang paling utama saya kira memang mesin pompa.
Gitu. Relokasi ke mana Pak nanti rencananya?
Relokasi sih ke daerah selatan ya.
Sekitar kalau dari wilayah pantai itu berkisar antara 15 sampai 20 kilo dari garis pantai.
Ya, dan itu sudah masuk mulai daerah pegunungan.
Jadi dataran rendah yang paling tinggi.
Itu kalau namanya di.
Sekitar wilayah ibu kota Kabupaten Pekalongan, wilayah Kajen.
Berarti tadi akan memberikan salah satunya alat pompa untuk sementara.
Kalau banjiropnya sendiri, berarti kan ini kan artinya dari kondisi alam, dari Pekalongan ya Pak ya?
Ini gimana nih Pak untuk mengantisipasinya dari pemerintah khususnya dan juga masyarakat?
Karena kan kalau ini bisa berulang kembali begitu.
Ini kan memang apa?
Pertama, tidak bisa kebijakannya itu kebijakan yang sektoral saya kira.
Ya, ini harus kebijakan keseluruhan.
Bahkan dalam konteks lapas pun.
Kalau lapas ini dilengkapi dengan itu tadi peralatan-peralatan antara.
Tetapi kalau kebijakan komprehensifnya itu tidak terjadi ya.
Itu hanya meminimalisir saja gitu loh.
Kebijakan komprehensif itu misalnya ke depan itu perlu dipikirkan tentang pembatasan pembangunan rumah pemukiman baru.
Tapi ini kan juga memerlukan penyadaran kepada masyarakat bahwa kawasan pantai utara Kota Pekalongan itu memang sebaiknya beban kepenghuniannya tidak terus bertambah, sebisa mungkin malah berkurang.
Kalau tidak banjir, daya tampung berapa, Pak?
Kalapas semuanya.
Kalau seandainya berapa blok.
Itu tadi 10 blok itu bisa 800-an. Itu 800-an, Pak.
Sementara sekarang yang layak.
Sekarang ini yang layak paling tinggi itu 300. 300.
Lebih dari 300 itu kita segera mutasikan.
Siapa? Mas siapa, Mas? Dulu, Pak. Hah? Pak Suroyo. Ngobrol dulu ya, Pak. Asalnya mana, Mas? Asalnya Pekalongan. Pekalongannya ngendi? Wonopringgo. Wah,
Wonopringgo tetangga, saya orang Kedungwuni. Begitu ya. Jadi, oke, kenapa kok ada di sini?
Narkoba? Apa make atau jual juga? Hah? Make aja? Oh gitu, enggak sambil jualan? Enggak. Kena berapa?
Oke, terus sudah dijalani?
Tahun 1 bulan ya itu.
Ini juga sudah mulai dapat remisi nanti setelah. Insya Allah ini mau dapat asrum ya. Asrum rumah nih. Waduh.
Selamat. Tapi harus jadi duta anti narkoba loh. Itu loh.
Sami sehat sedaya, Bu.
Ini Pak, apa nih Pak dapur umum selama ada banjir? Jadi.
Kami memang sebagai bentuk kepedulian kepada masyarakat lah ya, teman-teman.
3 di Kota Pekalongan itu bikin juga dapur umum ya. Dan

Kemampuan, tetapi kan kemudian.
Kebijakan dan alokasi.
Fraksi P3 juga.
Berusaha di pusat agar.
Kalaupun belum bisa.
Diperbesar tapi juga tidak dikurangi.
Juga boleh ini.
Terparah nggak sih, Bu?
Terparah. Berarti paling parah gara-gara rob.
Dan juga intensitas hujan.
Ini kemarin masuk ke sini.
Iya, sampai ke sini. Gitu ya.
Apa harapannya, Ibu?
Ini kayaknya terharu dan juga sedih.
Mumpung ada wakil rakyat.
Semoga jangan begini terus, Pak, susah.
Kita harus ikhtiar bareng-bareng juga.
Nah, insya Allah lah.
Itu kan juga berusaha.
Tapi kalaupun tidak bisa cepat.
Ya karena memang anggarannya itu kan terbatas.
Tapi insya Allah kalau kita apa?
Pertama ya sabar.
Yang kedua, kita juga bareng-bareng.
Gotong royong lah, kerja bareng.
Tidak kemudian saling salah menyalahkan.
Itu insya Allah apa?
Pelan-pelan akan inilah.
2022 kemarin.
Kan kita serahkan juga di situ ya, Bu.
Bantuan bibit ikan.
Terus perahu fiber itu.
Nanti sebelah sana juga kita bikinkan.
Parkiran untuk wisata. Ya.
Nah, nanti jenengan yang punya sawah di sini.
Bisa bikin warung-warung di tengah rawa.
Nggih, monggo Bu, matur nuwun ya.
Ini sudah bikin dapur umum sekarang.
Oh enggak, udah.
Udah makan, udah sarapan.
Untuk pada ngungsi lah ya, untuk ngungsi.
Ya. Itu nggih, matur nuwun, matur nuwun.
Pak Jokowi beberapa kali.
Bahkan Pak Ketum, Pak Mardiono sempat datang beberapa kali ke Istana.

p tiga ditawarkan kursi gak pak

lalu ini p tiga
terus ke p tiga
Pak Arsul, tadi kita udah keliling-keliling.
Seberapa sering nih Bapak?
Langsung terjun ke masyarakat.
Kan kalau setiap anggota DPR itu.
Satu tahun itu.
Juga punya, kalau tidak.
Salah 8 kali masa kunjungan.
Kerja perorangan ke dapil.
Nah, itu kan.
Jadi kalau misalnya.
Totalnya itu 30.
Maka boleh dibilang.
Paling tidak sebulan sekali.
Mesti harus sowan kepada.
Orang tua terutama yang masih hidup.
Di samping tentu berziarah ke makam.
Ayah saya setiap hari Jumat.
Nah, itu.
Pak, hasil yang
Diperoleh dengan bertemu langsung.
Dengan masyarakat itu tentunya beda ya Pak. Seperti apa Pak?
Ya kan begini, anggota DPR itu kan
Memang disumpah untuk memperjuangkan.
Untuk bisa tahu apa yang dibutuhkan.
Yang perlu dibangun di dapilnya.
Pertama dengan siapa? Tentu dengan jajaran.
Pemerintahan apa yang ada di dapil.
Pemerintah kabupaten, pemerintah kota ya.
Di sini ada tiga.
Kabupaten, ada satu kota.
Di Dapil Jawa Tengah 10 itu.
Nah, yang kedua juga.
Apa yang menjadi
Dari berbagai elemen masyarakat.
Tentang jalannya pemerintahan ini.
Lalu Bapak di Komisi 3 ini cukup lama.
Pak Arsul Sani ini melihat korupsi.
Ya, saya kebetulan sejak
Jadi anggota DPR itu selalu duduk di Komisi 3.
Keamanan nasional dan hak asasi manusia.
Maka persoalan-persoalan korupsi itu juga.
Menjadi persoalan yang
Kita semua saya kira tidak hanya.
Kami yang di Komisi 3 menyadari.
Bahwa korupsi di Indonesia itu sistemik.
Dan karena itu penanganannya sistemik.
Apa itu sistemik?
Sistemik itu terjadi di semua.
Baik yang ada di.
Rumpun kekuasaan eksekutif.
Juga di rumpun kekuasaan legislatif seperti di DPR, DPRD, juga.
iya dan yang selalu diperhatikan itu
legislatif seperti di dpr dprd
juga di rumpun
kekuasaan yudikatih mulai dari
Mahkamah Agung sampai juga.
Pengadilan yang paling rendah.
Nah, itu memang masif sekali. Ya.
Masif sekali, sistemik, maka
Penanggulangannya juga harus.
Sistemik juga. Penanggulangan.
Secara sistemik itu yang seperti apa?
Pertama, kita harus
Benahi, terus-menerus harus sesuaikan.
Bapak, terkait RKUHP, Bapak salah satu.
Di Komisi 3.
Yang mengusulkan atau menginisiasi.
Pasal terkait rekayasa ya Pak, rekayasa.
Ini seperti apa, Pak?
Ini sudah masuk dan.
Bisa mencetuskan hal tersebut?
Jadi begini, RKUHP ini kan
RUU yang kita bahas.
Selama sejak periode lalu. Jadi kalau
Kita hitung waktu total pembahasannya itu.
Tahun. Nah, selama
Kami banyak menerima aspirasi.
Masyarakat. Kemudian sebagai
Anggota Komisi 3 DPR.
Juga setiap bertemu.
Berkunjung ke berbagai
Daerah, tidak hanya ke dapil saya.
Itu juga menerima juga.
Titipan harapan dari.
Masyarakat. Nah, salah satu yang diharapkan
Masyarakat itu sering kali.
Masyarakat merasa bahwa.
Ada oknum penegak hukum.
Mencari-cari kesalahan dengan
Seseorang, seorang warga.
Dituduh telah melakukan sebuah
Tindak pidana yang paling banyak.
Yang paling sering kami terima.
Laporannya itu misalnya.
Pakai narkoba, pakai ganja.
Padahal yang bersangkutan tidak memakai.
Tapi tiba-tiba ada ganja.
Ada narkobanya di mobilnya, di rumahnya.
Ditemukan ketika penggeledahan.
Kemudian dirasakan oleh masyarakat.
Sebagai sebuah rekayasa kasus.
Dan di KUHP sekarang.
Itu tidak ada pengaturannya. Maka
Begitu ada aspirasi itu.
Kami di Komisi 3, saya termasuk.
Paling tepat lah ya mengusulkan.
Perlu di KUHP itu.
Ada tambahan rekayasa kasus.
Agar siapa pun penegak hukum.
Yang ke depan itu.
Melakukan atau main-main.
Dengan sebuah kasus.
Yang itu biasanya ujungnya adalah.
Untuk bisa memeras.
Oknum ini ya, sekali lagi.
Itu harus diancam pidana.
Harus diganjar dengan pemidanaan.
Yang cukup, maka kita masukkanlah.
Kalau tidak salah itu ancaman pidananya.
Tahun. Ya, itu.
Lalu Pak, ini jelang pemilu 2024.
Melihat kondisi di dapil Bapak seperti ini.
Tertarik ini Pak maju lagi?
Mungkin bagi banyak orang menjadi.
Anggota DPR itu kelihatan enak.
Dapat fasilitas gaji dan tunjangan.
Besar, tapi di sana juga melekat.
Tanggung jawab yang besar.
Beban yang besar juga.
Ya, kecuali mereka yang ingin.
Jadi anggota DPR atau DPRD.
Itu hanya sekedar untuk main-main.
Untuk status sosial gitu ya.
Karena ini masih ada waktu.
Ya, belum saya putuskan apakah saya akan.
Mencalonkan diri lagi atau tidak.
Saya tentu akan bertanya pada partai saya lah.
Masih butuh saya apa enggak sih?
Untuk jadi caleg.
Untuk jadi anggota DPR.
Nah, semua nanti jawaban-jawaban itu.
Saya juga akan bertanya kepada para alim ulama.
Di sini apakah sebaiknya
Saya masih maju atau tidak.
Oh Pak, ini kan Pak Romi.
Kembali lagi ke P3.
Kemudian banyak juga masyarakat yang mencibir.
Karena Pak Romi.
Mantan koruptor begitu.
Gimana, Pak? Apakah sudah ketemu
Pak Romi dan menilai anggapan.
Tersebut nih Pak. Ya.
Kami terus terang melihatnya pertama.
Dari sisi hukum. Ada nggak?
Halangannya dari sisi hukum.
Nah, terkait dengan Mas Romi tidak ada.
Halangannya dari sisi hukum. Pertama apa? Hak
Politiknya tidak dicabut.
Yang kedua, sebagai
Orang yang oleh pengadilan.
Sudah beliau jalani hukumannya.
Ya, sudah beliau.
Jalani hukumannya dengan baik.
Dan kemudian itu tadi.
Nah, yang berikutnya.
Supaya tidak menimbulkan.
Antipati yang terlalu lebar.
Mas Romi itu kemudian.
Kita minta tidak sebagai pengurus harian.
Majelis Pertimbangan itu tugasnya.
Memberikan nasihat, memberikan masukan.
Tentang apa yang halal.
Hal-hal yang perlu dikerjakan.
Perlu mendapat perhatian dari jajaran.
Pengurus harian partai.
Jadi itu. Dan Mas Romi.
Kalau kita lihat misalnya di PDI Perjuangan.
Ada Prof. Rohmin Dahuri.
Kenapa kok orang tidak ribut?
Paskah Suseta.
Di Partai Demokrat ada.
Mas Andi Mallarangeng.
Yang juga menjadi sekretaris.
Majelis tinggi dari
Pertanyaan saya gitu loh.
Kenapa kok sekarang begitu?
Romi kok ributnya minta ampun begitu loh.
Nah, jadi saya
Ingin melihatnya proporsional.
Sampaikan kepada semua teman-teman.
Pernah lagi ada yang menjadi benalu.
Pak Jokowi beberapa kali.

Spesial tanda.
Anda ya.
Sekarang punya representasi.
Di kabinet yang masih diduduki oleh
Memutuskan untuk berada di
Kiai Ma'ruf Amin dari sejak pencalonan.
Kita memang tidak pernah.
Punya kontrak politik yang terkait.
Dengan posisi atau jabatan.
Kita serahkan itu semua.
Kepada Pak Jokowi dan Pak Kiai Ma'ruf.
Ketika itu kalau terpilih.
Faktanya kemudian kedua beliau terpilih.
Kontrak politik kan adalah.
Harus beliau laksanakan.
Kalau terpilih pada saat itu.
Nah, jadi karena itu.
Konteksnya adalah jabatan.
Ya kami kan harus istiqomah, harus konsisten.
Menteri termasuk di reshuffle atau tidak.
Itu kita serahkan kepada Pak Jokowi.

sebelum pemilu gak ada
apa yang berpikir
bahwa petika masih akan lolos
kalangan internal caleg petika yang

jadi kita harus
berpikir bahwa petika akan lolos

kita harus berpikir bahwa petika akan lolos karena itu

kita harus berpikir bahwa petika akan lolos karena itu

kita harus berpikir bahwa petika ingin chick
kita harus berpikir bahwa petika ingin chick
kita harus berpikir bahwa petika ingin chick

Iya. Lalu
kita harus berpikir bahwa petika ingin chick
P3? Kalau.
Kita bicara kondisi
kita harus berpikir bahwa petika ingin chick
Saya bicara ini berarti di awal.
kita harus berpikir bahwa petika ingin chick
Ya, itu kami.
Justru ada dalam kondisi yang sangat solid.
Selama 12 tahun saya ada di partai ini.
Saya belum pernah merasakan seperti yang saya rasakan sekarang.
Tentang soliditas teman-teman jajaran dari mulai tingkat pusat sampai tingkat ranting ya di kelurahan.
Kemudian juga semangat untuk katakanlah membesarkan, ya, mempertahankan partai itu.
Sekarang ini justru sedang ada dalam puncaknya.
Setelah ya kami memang melakukan pergantian ketua umum. Nah,
Itu yang kemudian juga banyak ketika itu pengamat yang mengatakan ini akan menjadi konflik baru di
Karena memang tidak bisa kita pungkiri sejarah P3 itu kan sejarah yang panjang dengan urusan konflik itu.
Ya, gitu. Lalu Pak, ini berarti.
Apakah masih ada bibit-bibit perpecahan?
Kemudian bagaimana cara P3 untuk mengkonsolidasi dengan kader-kader yang mungkin sempat terbelah?
Sebetulnya kalau disebut perpecahan tidak.
Kami tentu ada perbedaan pendapat ketika memang akan memutuskan apakah Pak Ketua Umum kita pada saat itu Pak Suharso diganti apa tidak.
Tetapi setelah kita bicarakan, tentu dalam proses itu tidak bisa.
Kita pungkiri ada ketegangan-ketegangan, ada yang marah.
Tapi setelah itu kita saling berdialog ya, bicara dengan kepala dingin ya.
Alhamdulillah semua terselesaikan.
Dan seperti yang kita sampaikan, ini bukan pertarungan antar kubu.
Kubunya Pak Mardiono, kubunya Pak Suroso, tidak.
Ini memang kesepakatan untuk kita sepakat agar ketua umum kita itu tidak menjabat menteri.
Pemilu makin dekat.
Maka pimpinan tertinggi ini harus fokus ngurusi pemilu.
Alhamdulillah kalau kita lihat ya sampai dengan hari ini kan buktinya Pak Soeharto juga nggak menggugat.
Atau pendukungnya Pak Soeharto juga tidak ada yang menggugat.
Itu menunjukkan bahwa memang ini nggak ada konflik.
Gitu loh. Legowo berarti Pak Soeharto ya, Pak? Iya.
Kita berharapnya Pak Suharso memang legowo lah.
Gitu ya, itu. Oh, P3 melihat ini kan bisa dikatakan musibah beruntun ya Pak dari Pak Romi.
Ditangkap oleh KPK, kemudian pergantian ketua umum ini juga yang cukup bisa dikatakan mengguncang P3.
Ini Bapak melihatnya seperti apa Pak, runtutan musibah ini?
Tadi saya katakan P3 itu partai seperti perusahaan publik.
Tidak ada controlling person, tidak ada controlling shareholders yang seperti di sejumlah partai lain.
Karena itu salah satu kelemahannya menurut saya partai yang seperti itu.
Adalah potensi konfliknya itu lebih terbuka, lebih besar ya.
Nah, jadi karena apa?
Karena kan memang tidak mudah menyatukan sudut-sudut pandang yang berbeda-beda itu.
Nah, itulah yang kemudian coba kami tengahi dengan mengedepankan dialog.
Nah, setelah pengalaman dengan Pak Romi ya, dan kemudian dengan ketua umum yang juga menjabat sebagai menteri itulah.
Ya, kami kemudian melakukan pembenahan dengan melibatkan sebanyak mungkin kader untuk tidak rangkap jabatan.
Sehingga bisa terlibat dalam kegiatan-kegiatan kepartean.
Berarti ini kan kemarin Litbang Kompas elektabilitasnya sekitar Oktober kemarin baru sekitar 1,7% begitu ya Pak.
Berarti ini terjunnya cukup bebas.
Nah, apa yang harus dilakukan oleh P3?
Artinya kalau terlalu rendah elektabilitasnya ini otomatis bisa mengancam tidak lolos ke Senayan, Pak.
Seperti apa strateginya, Pak?
Jadi kan begini, kalau kita lihat sejak apa yang namanya survei itu menjamur, apa menjelang pemilu 2004 ya.
Sampai dengan sekarang ini mau pemilu 2024, P3 itu selalu diposisikan tidak lolos ambang batas.
Itu dari dulu.
Jadi kami itu kemudian punya rumus begini. Survei itu margin errornya berapa sih tingkat kesalahan?
Kan rata-rata 2,
Sudah begini sajalah saya bilang. Hasil survei ditambah dengan margin error itu masih di atas 4 apa enggak?
Itu yang paling gampang lihatnya seperti itu.
Karena bahkan di survei 2014.
Apalagi di 2000.
Itu karena sekali lagi musibah Mas Romi itu hanya sebulan sebelum pemilu.
Nggak ada yang berpikir eksternal ya bahwa P3 masih akan lolos.
Bahkan banyak kalangan internal caleg P3 yang berpikir ya bahwa P3 tidak akan lolos.
Karena itu mereka tidak mau fight di waktu-waktu terakhir.
Karena tidak mau fight, ya sudah.
Suara kemudian ya tidak tergarap dengan baik gitu loh.
Nah, sekarang logikanya ya, kalau tidak ada konflik, tidak ada lagi kejadian seperti yang dulu.
Masa kok tambah mengecil?
Kata kuncinya kemudian tinggal satu.
Bisa nggak caleg-caleg kita itu untuk bekerja minimal seperti performanya ya.
2014 yang lalu.
Di mana kami mendapatkan 39 kursi.
Lalu Pak, ini sebenarnya penyebab elektabilitas P3 terjun bebas sebenarnya apa sih Pak?
Yang paling mempengaruhi dan juga nanti targetnya Pak di
Perolehan suaranya baik di kursi DPR dan juga tentunya di tingkat yang lebih besar lagi.
Memang itu tadi.
Salah satu barangkali kalau disebut kelemahan ya monggo gitu ya.
Partai yang terbuka itu pasti aspirasinya juga banyak.
Kami harus akui ya bahwa di kalangan konstituen, akar rumput, dan bahkan struktur kami.
Ada sosok yang berbeda-beda yang difavoritkan sebagai capres atau cawapres ya.
Kami mencatat sejumlah cocok. Ya.
Memang yang paling banyak disebut itu Mas Ganjar Pranowo.
Lalu kemudian ada juga Mas Anies Baswedan.
Akhir-akhir ini sangat populer di tempat kami.
Mas Erick Thohir sama Mas Sandi Uno.
RK Kang Emil ya, itu juga mulai populer itu di teman-teman Jawa Barat.
Karena memang dulu kami mendukung.
Nah, bagaimana kami akan mengelola itu?
Kami masih akan melihat sampai kira-kira 1-2 bulan yang akan datang.
Setelah itu nanti tentu kami akan melakukan musyawarah kerja nasional.

Dan saya kira bisa jadi kita kerucutkan pun tidak hanya satu nama.
Kenapa kok tidak hanya satu nama?
Agar ini memberikan ruang yang lebih luas bagi DPP ya.
Ketika kemudian bermusyawarah dengan partai koalisinya.
Dalam hal ini kan kami berkoalisi dengan Partai Golkar dan Partai Amanat Nasional PAN ya.
Di KIB itu.
Nah, kalau kami misalnya hanya menetapkan.

hanya menetapkan si a saja atau si b saja
Sementara partai lain tidak mau.
Itu kan nggak ketemu nanti.
Ruang untuk ketemunya.
Nah, jadi kami di P3 juga harus tahu diri soal ini.
Karena kami ini yang paling kecil juga ya.
Kalau anak kecil itu nggak boleh.
Kalau orang Jawa bilang kempliti lah.
Gitu. Jadi benar nggak nih Pak isunya Pak Sandiaga Uno masuk ke P3?
Jadi kan tadi saya katakan.
Sekarang ini populer di P3 ya.
Pak Erick Thohir dan Pak Sandi.
Nah, ada teman-teman di wilayah, di cabang yang pengennya ngundang Pak Sandi.
Ada yang pengen mengundang Pak Erick Thohir.
Ini kan semua kan masih kita fasilitasi semua.
Kita sampaikan ya.
Dan kedua beliau ini memang paling mudah.
Seperti yang dikatakan Pak Mardiono.
Tetapi kalau terkait apakah kemudian Pak Sandi
Atau bahkan Pak Erick Thohir mau masuk P3.
Kami belum melakukan pembicaraan soal itu.
Dan kami akui bahwa Pak Sandi adalah kader Partai Gerindra.
Memang tentu kalau secara etika kami kan nggak boleh menarik-narik.
Nah, beda dengan Pak Erick.
Kalau Pak Erick kita bilang, sudahlah.
Sudah saatnya gitu loh.
Tidak hanya jadi kesayangannya P3.
Tapi juga Pak Erick masuk.
Kan begitu. Itu. Berarti kalau Pak Sandiaga masuk P3 ini siapa yang diuntungkan, Pak?
P3 kah atau Sandiaga?
Insya Allah Pak apa.
P3 juga akan mendapatkan berkah, manfaat gitu ya.
Pak Sandi juga insya Allah itu juga akan mendapatkan berkah atau manfaat juga lah dari itu ya. Itu.
Karena P3 kan memang harus diakui.
Ya, pada saat ini itu.
Kami tidak memiliki public figure yang kuat.
Sebagaimana misalnya Partai Gerindra gitu ya.
Atau Nasdem gitu ya.
Atau bahkan PDI Perjuangan dengan Bu Mega itu.
Lalu Bapak melihat manuver dari Pak Sandi ini seperti apa?
Apakah sudah ada pembicaraan juga dengan Partai Gerindra?
Ini kan yang mengundang Pak Sandi.
Ini kan teman-teman di wilayah.
Dan kemudian beliau itu diundang sebagai Menparekraf sebetulnya.
Kita nggak bisa pungkiri lah, teman-teman di bawah itu juga.
Pengen sebanyak mungkin bisa mendapatkan akses terhadap program pemerintahan.
Ya, apa sepanjang beliaunya mau kita monggo.
Tetapi kami sekali lagi tidak mau mengajak-ngajak juga Pak Sandi atau mendesak-desak untuk masuk P3.
Karena kami harus pegang etika.
Bahwa Pak Sandi itu adalah kader dari partai lain.
Bahkan punya jabatan yang penting juga di Partai Gerindra sebagai Wakil Ketua Dewan Pembina.
Untuk posisi P3, apakah mengusulkan capres dan cawapres juga, Pak?
Kita pasti akan mengusulkan.
Kita pasti akan mengusulkan.
Nah, itu tadi.
Kan nanti namanya akan kita putuskan di Mukernas.
P3 itu kan juga dapat pos Menteri Agama.
Pak Arsul kayaknya cocok jadi Menteri Agama, saya bilang.
Kalau saya jadi menteri agama, bisa hilang agama itu sendiri.
Pak, tadi kita udah keliling-keliling.
Nah, sekarang kita di ini apa Pak makan? Tahu.
Ini adalah soto khas Pekalongan.
Ini tempat favorit, Pak, makan favorit.
Ini kalau setiap saya reses atau mengadakan kunker dapil ya.
Sebisa mungkin wajib mampir di Soto Romani ini.
Berarti wajib di sini.
Dulu Bapak pernah menjabat sebagai komisaris Tupperware.
Gimana Pak ceritanya?
Pernah nggak sih Pak dimarahin istri?
Lupa bawa Tupperware.
Wah, ini di Tupperware itu saya 14 tahun jadi direktur, kemudian 3 tahun jadi komisaris ya.
Itu apa perusahaannya para perempuan lah.
Karena puluhan ribu bahkan ratusan ribu sales force-nya itu mayoritas perempuan.
Nah, justru ketika di Tupperware itu saya dapat dukungan betul dari istri di rumah.
Atau dibekalin pakai Tupperware, Pak?
Nah, itu setiap sampai sekarang bahkan saya sering meskipun tidak tiap hari lagi.
Itu ke kantor, ke gedung DPR di Senayan, membawa bekal makanan dari rumah dengan Tupperware.
Bapak, ini Bapak pakai batik khas Pekalongan. Ya.
Bedanya batik khas Pekalongan dengan batik-batik lain itu apa sih, Pak?
Pertama dari sisi motif ya.
Dari motif itu kalau batik Pekalongan itu adalah biasanya.
Batik yang tidak punya pola motif tertentu.
Hanya motif dasarnya itu bunga.
Bunga dan kemudian dikembangkan macam-macam.
Kadang-kadang kemudian misalnya bunga itu dikombinasikan dengan katakanlah hewan, binatang.
Bisa juga misalnya yang lain gitu ya.
Sampai jangkrik juga bisa itu ya.

Kemudian yang kedua saya kira ciri khasnya Pekalongan.
Batik Pekalongan itu tidak mengenal strata batik.
Batik strata, batik yang ada tingkatannya, yang makainya.
Ya hanya kelompok ini atau status sosial ini, enggak.
Semua bisa memakai warna atau motif corak yang sama.
Dari the have sampai yang katakanlah the have not lah.

Kita mau ada jawab cepat nih ya Pak ya.
Udah siap, Pak?

Tauto, tapi lebih bagus kalau ada sego megononya. Dua-duanya berarti ya. Oke.
Lalu Pak pilih pemilu tertutup atau terbuka, kenapa Pak? Buat saya pribadi ya, dan sebagai
Tertutup itu bagus. Tapi kalaupun kemudian disepakati karena mayoritas menyepakati terbuka.
Juga tidak masalah. Jadi mengikuti kepentingan bersama gitu ya Pak ya? Artinya kami siap untuk
Bermusyawarah soal sistem pemilu ini.
Apakah mau proporsional terbuka atau tertutup? Sandiaga.

Dua-duanya adalah sahabat saya. Jadi saya berharap kalau tidak Erick Thohir, Sandiaga Uno paling tidak.
Jadi cawapres lah. Cawapres ya. Antara dua itu ya, Pak? Itu. Iya. Yang paling dua-duanya. Susah. Kalau saya sebutkan
Satu nanti saya dikomplain, diprotes gitu. Oke, sekarang kita kayaknya.
Udah menggoda, Pak, kita langsung cobain aja. Oke, kita coba. Ini favoritnya. Ini makanan.
Khas Pekalongan ya, yang harus kita buat go nasional dan go internasional. Ini bahannya dari tauco ya?
Ini ada taucunnya, kemudian ada bihun, ya, dan yang doyan pedes sambelnya terpisah. Ayo.
Ya pasti karena belum dikasih sambal ini.
Iya. Zaman Mas.
Ini Wisma Antara.
Teater yang Wismantara.
Yang paling kecil ini yang sekarang.
Dulu Pak Arsul orangnya gimana?
Anaknya seperti apa sih, Bu? Ya.
Anaknya baik.
Gimana nih, Bu? Pengen tahu.
Mungkin orang banyak yang nggak tahu.
Sosok Pak Arsul muda, masih kecil.
Manja. Dia penurut, enggak pernah.
Saya nggak ada yang manggil.
Jadi politisi Bapak aja ya, Pak, ya?
Jadi dulu Bapak itu pesennya begini.
Kalau mau jadi politisi itu.
Urusan dapur harus selesai dulu.
Maka urusan dapur itu artinya kebutuhan rumah tangga itu harus selesai dulu.
Karena kalau tidak, belum selesai itu.
Maka di politik itu yang terjadi.
Artinya hidup dari politik.
Oh.
Bukan menghidupi politik.
Tapi hidup dari politik.
Nah, itu yang bapak saya nggak mau.
Untuk politik sendiri, di mata Pak Arsyad seperti apa?

Kalau dari zaman Orde Baru hingga reformasi kurang lebih 25 tahun begitu.
seperti apa politiknya
Begini, ada plus minusnya.
Tidak semua yang terjadi.
Atau yang kita alami.
Di masa Orde Baru itu jelek.
Satu hal yang bagus misalnya.
Dulu di masa Orde Baru nggak ada cerita politik uang.
Nah, ini nggak ada itu. Ya.
Tapi tentu yang
Yang kurang di masa dulu adalah
Tidak bisa sebebas sekarang.
Nah, di masa reformasi.
Dengan sistem pemilu yang seperti ini.
Menjadi hal yang saya kira.
Jadi persoalan serius saat ini ya.
Kenapa kok jadi persoalan serius?
Karena itu melahirkan para politisi.
Tidak sepenuhnya itu kemudian.
Punya karakter pengabdian, ya.
Melihat segala sesuatu.
Ada uangnya atau tidak.
Ada anggarannya atau tidak.
Nah, itu hal-hal serius.
Karena itulah maka.
Misalnya ya, sekarang ini ada.
Ada keinginan ya.
PDI Perjuangan itu untuk
Kembali pada sistem proporsional.
Tertutup. Itu saya kira.
Sebagai warning bahwa sistem
Proporsional terbuka yang sekarang.
Itu telah kemudian.
Kompetisi politik itu tidak sehat lagi.
Apa yang punya uang.
Yang punya modal finansial.
Yang bisa menguasai dan yang bisa.
Pak, ini Jokowi sudah memberikan sinyal reshuffle.
Tadi kita keputus. Kalau misalnya
Mau jadi menteri.
Apa nih Pak? ATR, kemudian
Jadi menteri apa nih, Pak, yang
Saya itu cocoknya jadi.
Mantri bukan jadi menteri gitu.
Masih banyak yang lebih baik dari saya.
Untuk jadi menteri. Ya.
Tetapi bagi saya, kalaupun
Misalnya satu ketika.
Enggak, zaman Pak Jokowi ya.
Kok bisa bergabung ke kabinet?
Begini loh, saya hanya.
Menempati sebuah posisi.
Itu kalau sesuai dengan
Apa latar belakang pendidikan.
Pengalaman yang selama ini ada.
Nah, pengalaman saya itu di bidang
Hukum ya, mestinya.
Kalaupun dipercaya.
Ya, suatu ketika.
Itu ya Menteri Hukum dan HAM.
Atau Jaksa Agung gitu loh. Lah.
Kalau saya misalnya, saya suka bercanda begini.
P3 itu kan suka dapat.
Pos Menteri Agama.
Pak Arsul kayaknya cocok jadi Menteri Agama.
Saya bilang, kalau saya jadi Menteri Agama,
Bukan karena misalnya apa?
Ingin menduduki satu jabatan.
Terhormat misalnya katakanlah.
Jabatan menteri, terus pokoknya asal.
Apa pun Dipercaya jadi.
Menteri apa aja saya akan harus.
Terima karena saya kira.
Itu menurut saya.
Pangkal ketidakmajuan lah.
Kalaupun bukan kerusakan dari
Kalau kita tidak.
In the wrong place itu juga bukan hal yang baru.
Berarti antara jaksa atau Menkumham?
Ya, itu kan.
Kalau ya Pak. Kalau itu kan.
Mimpi, tapi saya tidak pernah mimpi itu juga.
Oke, kita lanjut lagi ya, Pak ya. Ya, ya, ya. Udah.
Identitas saya sebagai politisi.
Partai Islam, ya saya.
Memang harus memperjuangkan.
Pak, selain di
KIB.
Ada peluang nggak sih, Pak?
Untuk berkoalisi dengan partai lain.
Mungkin seperti PDIP.
Nasdem, PAN, atau
Saya kira semua orang.
Politik akan selalu mengatakan.
Dan juga politik itu.
Bersifat dinamis ya.
Nah, kalau itu.
Kalau bicara peluang tentu.
Peluang itu terbuka.
Bahkan kalau kita mau.
Jujur ya, kan kita ini tidak boleh.
Memastikan segala sesuatu.
Bahwa yang hari ini.
Terjadi atau hari itu kita capek.
Kemudian tidak berubah, kan tidak bisa.
Begitu juga dalam politik ya.
Tidak tertutup kemungkinan yang
Di KIB itu berubah komposisi.
Kalau sekali lagi bicara peluang itu.
Sangat terbuka. Nah,
Idealnya memang yang KIB.
Sekarang ini utuh ditambah.
Juga dengan partai politik yang lain.
Baik itu partai parlemen.
Bapak, ini dari beberapa nama ya Pak.
Seperti ada Ganjar, Prabowo.
Anies Baswedan dan juga Puan Maharani.
Kalau Bapak memilih, ini siapa Pak?
Yang mungkin dari arus bawah.
Menjagokan siapa, Pak?
Kalau antara siapa-siapa tadi?
Ada Prabowo, kemudian ada
Ganjar Pranowo sama.
Puan Maharani. Nah, kalau kita
Arus bawah P3.
Maka memang tidak tunggal.
Itu harus sekali lagi. Untuk
Posisi presiden memang.
Harus diakui tiga nama.
Yang muncul dalam
Ya, Pak Ganjar.
Itu memang ketika kami.
P3, artinya di dapil-dapil.
Di mana P3.
Punya suara yang signifikan.
Menunjukkan perbedaan antara
Satu daerah dengan daerah lain. Saya kasih
Contoh lah misalnya kalau kita.
Bicara tentu DKI.
Jawa Barat yang
Nempel dengan DKI.
Begitu ya. Memang suara.
Mas Anies harus diakui itu.
Dominan ya di.
Konstituen, akar rumput.
Di Jawa Tengah ya.
Dan juga di beberapa daerah lainnya.
Termasuk provinsi di
Luar Jawa, suara.
P3 terhadap Mas Ganjar itu juga dominan.
Akar rumput juga demikian, ya.
Di Jawa Barat misalnya.
Itu juga sebagian ada.
Suara Kang Emil Ridwan Kamil.
Kemudian itu tadi.
Yang jelas tiga nama.
Itu semua sama-sama.
Disuarakan di internal P3.
Komunikasi yang intensif.
Diundang begitu ya.
Dan Mas Andi itu juga mendapatkan.
Hati di P3.
Apa, sebagian berharap.
Apalagi memang karena P3 ini.
Buncit lah kalau di parlemen itu.
Paling nggak bisa disuarakan sebagai.
Satu di antara dua nama ini.
Untuk kemudian bisa menjadi cawapres.
Sudah ada komunikasi dengan Pak Erick Thohir, Pak?
Terus berkomunikasi dengan Pak Erick Thohir.
Dan juga berkomunikasi dengan
Pak Sandi ya.
Hanya karena memang P3 itu.
Belum kita tetapkan kapan.
Mau musyawarah kerja nasional.
Makanya ya belum kita kerucutkan lah.
Untuk target perolehan suara.
Di pemilu 2024, P3 menargetkan.
Berapa nih Pak? Dua digit kah?
Ya, jadi begini.
Tidak muluk-muluk targetnya.
Kami punya 30.

Naik cukup signifikan, tapi kursinya
Hanya tambah satu menjadi 39.
Kami itu ingin kembali.
Ya, berarti ada.
Di angka sekitar 40-an lah.
Kira-kira seperti itu.
Itu. Nah, kenapa
Kok tidak mau muluk-muluk?
Ya memang politik itu meskipun.
Kita harus punya cita-cita juga.
Harus melihat juga.
Nah, kenapa kok 40 itu?
Tidak kami anggap muluk-muluk ya karena kami
Pernah punya kursi yang di sekitar angka.
Itu gitu loh. Artinya.
Kalau kami bekerja dengan baik.
Insya Allah kursi-kursi itu akan.
Kembali. Bapak, dengan target
Sekitar 40 kursi di 2024.
Ini kan juga muncul partai-partai.
Islam baru seperti Partai Umat begitu.
Apakah ini ada kekhawatiran?
Suara dari P3 sebagai
Salah satu partai Islam ini akan
Digerogoti oleh partai-partai Islam yang baru yang
Muncul ini, Pak? Sebetulnya.
Dengan Partai Islam.
Lainnya itu ya.
Kalau cukup dominan ya.
Dengan PKB itu ya.
Kemudian juga dengan.
PKS gitu ya.
Ada juga dengan PAN. Tetapi
Kalau partai-partai baru, karena
Kita juga belum pernah lihat.
Performanya ya. Kita.
Mengenal lah ada partai-partai Islam yang
Sudah ikut pemilu lah lama seperti.
Gitu ya. Itu tidak.
Merupakan satu ancaman buat
Kecenderungan mereka justru suaranya dari
Pemilu ke pemilu juga makin.
Kecil gitu ya.
Nah, kita justru
Ingin meyakinkan kepada
Pemilih partai Islam daripada.
Suaranya itu menjadi
Tidak terrepresentasikan dalam.
Kursi di Senayan.
Ya lebih bagus saja kemudian.
Dialihkan ke P3.
Itu tebal sekali lah gitu ya.
Antara katakanlah pemilih.
Partai-partai Islam yang non parlemen.
Itu. Caranya gimana, Pak?
Strategi untuk bisa tadi.
Menambah kursi di 2024.
Ini cukup ketat persaingannya juga.
Saya kira begini, di
Tahap saat ini ya.
Jawabannya itu ya cuma satu.
Yang lebih intensif.
Nah, kerja elektrolit.
Yang lebih intensif itu untuk apa?
Untuk memupuk modal.
Sosial kita, karena kan suara.
Itu terbentuk dari.
Dua modal ya pada akhirnya.
Apa itu? Yang pertama modal sosial.
Yang kedua modal finansial gitu loh.
Nah, kan kalau
Itu kan memang sesuatu yang harus kita.
Ikhtiarkan. Kalau modal sosial.
Itu harus kita kerjakan.
Ya, kita kerjakan dengan kerja-kerja.
Yang nyata. Bentuknya apa?
Tergantung kearifan lokal.
Ya, misalnya kan tadi.
Kita sudah ke.
Korban rob, korban banjir.
Tentu apa yang
Kita lakukan adalah.
Memberikan apa yang bisa kita berikan.
Sesuai dengan kemampuan dan.
Yang paling penting bukan pemberiannya.
Dengan cara kita bersilaturahmi.
Secara langsung itu.
Saya kira akan membekas.
Ya, lebih mengenal.
Lebih membekas daripada modal finansial.
Terakhir Pak, harapan dan juga pesan.
karena kan di dua ribu sembilan belas memilunya
Pemilunya pemilu identitas, cukup bisa dikatakan.
Tidak kondusif. Untuk.
Di 2024, apa harapan dan juga
Pesan dari Bapak.
Saya terus terang.
Kurang setuju ketika.
Ada yang mengatakan jangan.
Gunakan politik identitas.
Kalau titik hanya di situ menurut.
Pas menurut saya jangan.
Gunakan politik identitas.
Yang memecah belah, yang
Jadi politik identitas.
Itu kalau bagi saya.
Silahkan dipertahankan, tetapi
Politik identitas yang inklusif.
Identitas saya sebagai politisi.
Partai Islam, ya saya.
Memang harus memperjuangkan.
Ya, sama dengan
Atau pada dirinya ada.
Universalisme, liberalisme, kemudian.
Dia mau memperjuangkan nilai-nilai.
Liberalismenya ya monggo.
Saja sepanjang itu kemudian.
Tidak ya, baik.
Yang katakanlah memperjuangkan nilai-nilai.
Katakanlah universalisme yang
Lain ya, itu.
Kemudian tidak menyalah-nyalahkan.
Tidak memojokkan, tidak.
Mengkornerkan ya yang.
Bukan dari bagian dari.
Identitasnya ya. Sepanjang
Itu terjadi, saya kira.
Itulah buat saya makna.
Dari Bhinneka Tunggal Ika, ya.
Kita itu diciptakan dengan
Yang harus ada pada kesadaran.
Pada diri kita, kita itu juga.
Harus punya satu apa? Satu.
Tujuan, satu semangat.
Suatu tekad, semangat dan tujuannya.
Konsensus bernegara kita.
Itu tetap bisa kita pertahankan.
Negara Republik Indonesia.
Kebinekaan itu sendiri, dan yang paling penting adalah.
Pancasila itu sendiri sebagai dasar.
Negara kita. Itu. Terima kasih banyak.
Pak Arsul atas waktunya dan tentunya kita.
Berharap pemilu 2024 kondusif.
Dan juga harapan-harapan baik.
Juga tercapai ya Pak ya.
Dampaknya sebagai politisi.
Dan juga sebagai tadi berdampak.
Bagi masyarakat luas sebagai anggota.
Dewan Wakil Rakyat ya Pak ya. Ya.
terima kasih banyak pak waktunya saya harap ya terima kasih juga
Mudah-mudahan apa CNN.
Indonesia TV ini juga bisa menjadi
Dari bagian dari media yang bisa.
Memberikan pendidikan politik juga kepada masyarakat.
Terima kasih, Pak. Ya.
Dengan pengalaman yang mumpuni, mampu.
Arsul Sani membuktikan kinerjanya.
Dan juga sebagai politisi.
Partai berlambang Kabah ini.
Untuk meningkatkan dan juga menguatkan.
Jelang pemilu 2024.
Untuk menggali esensi dan juga
Menagih aksi, bukan.
Sekedar sensasi. Saya Nova Nayantaka.